Di Pasar Ciplak, Jakarta Timur, harga kebutuhan pokok serta sayur mayur pada Selasa terus merangkak naik.
Kenaikan paling mencolok terjadi pada harga cabai.
Cabai merah keriting yang semula Rp35 hingga Rp40.000 per kilogram.
Kini naik menjadi Rp85 hingga Rp90 per kilogram.
Naiknya sejumlah harga kebutuhan ini telah diprediksi sebelumnya.
Karena sebagian besar pasokan, terutama sayur mayur, berasal dari luar Jakarta.
Naiknya harga BBM membuat biaya pengiriman juga ikut naik.
Selain harga cabai, harga daging sapi juga mulai naik di level distributor.
Kini harga daging sapi berada di kisaran Rp140.000 per kilogram.
Sementara sebelumnya berada di antara Rp130 hingga Rp135.000 per kilogram.
Harapannya sih pengen stabil seperti dulu lagi gitu. Jadi barang nggak naik.
Kita udah jadi jalanin yang ada aja. Jadi kita kan sama warga juga sama masyarakat juga kan.
Kenaikan harga ini pun dirasa memberatkan warga.
Tolonglah dilihat yang utama nih kita rakyat-rakyat kecil, apalagi saya.
Saya yang nggak punya gaji bulanan, yang harus cari makannya harus berjualan.
Tolonglah harganya ditekan lebih murah lagi.
Biar kita juga bisa hidup sejahtera kayak orang-orang yang di atas.
Kalau orang-orang di atas kan punya gajinya gede-gede.
Kenaikan harga juga terjadi di Pasar Tanjung Jember, Jawa Timur.
Selasa pagi, harga cabai merah besar tembus menjadi Rp60.000 per kilogram.
Sebelumnya cabai merah besar dijual di kisaran Rp35 hingga Rp40.000 per kilogram.
Selain karena dampak kenaikan harga BBM, tingginya harga ini juga disebabkan berkurangnya jumlah pasokan dari petani.
Akibat banyaknya lahan tanaman cabai rusak dikarenakan tingginya intensitas hujan.
Kondisi yang sama juga terjadi pada harga daging ayam.
Harga daging ayam di Pasar Tanjung yang semula
Hingga Rp28.000 per kilogram kini menjadi Rp32.000 per kilogram.
Untuk antisipasi terjadinya kenaikan harga.
Pemerintah daerah akan menggelar pasar murah di beberapa lokasi agar harga bisa kembali normal.
Imbas dari harga BBM naik, sejumlah bumbu dapur serta sayur mayur di pasar tradisional Kabupaten Bireuen, Aceh ikut naik.
Selain cabai merah, cabai rawit yang semula Rp35.000 kini menjadi Rp50.000 per kilogram.
Cabai hijau dari harga Rp35.000 naik menjadi Rp45.000.
Sementara bawang merah dari Rp25.000 naik menjadi Rp35.000 per kilogram.
Sedangkan harga sawi, kangkung, bayam naik Rp10.000 per ikat.
Naiknya harga sayur mayur dan rempah-rempah di Pasar Biren berdampak pada pengurangan daya beli warga.
Akibatnya omset pedagang juga menurun drastis.
Tim Liputan CNN Indonesia.